Minggu pagi, aktivitas ekonomi di Pasar Sentral.
Mamuju, Sulawesi Barat mulai ramai.
Pedagang tampak sibuk mempersiapkan barang dagangannya.
Begitu juga beberapa toko yang sudah buka.
Samasudin, salah satu korban gempa yang masih tinggal.
Di pengungsian Stadion Manakara bersama 5 orang anggota keluarganya.
Sudah kembali berjualan sejak 2 hari lalu.
Sayur dagangannya banyak yang busuk.
Karena disimpan terlalu lama.
Karena bagaimana barang busuk kita bayar sendiri nih yang bonyok.
Sebentar 1 jam pulang lagi.
Ini jualannya laku tidak, Pak, di sini?
Ya ada todo laku itu ya kune miau.
Ada yang beli dagangannya, Pak?
Menurut Samasudin, harga beberapa komoditas pasar.
Merangkak naik pasca gempa, salah satunya telur.
Oh, naik harga.
Naik 50 satu rak.
Ya dari agennya.
Harga berapa? Harga 40.
Jadi dijual 50, dapat 2.000.
Sementara itu sejumlah warga yang mengungsi.
Mulai kembali ke rumah mereka untuk membersihkan reruntuhan.
Sadiah, warga Kelurahan Karema, Kabupaten Mamuju,
Kembali ke rumahnya setelah bertahan 8 hari di pengungsian.
Dapur rumahnya hancur.
Barang-barang miliknya pun tampak masih berantakan akibat gempa.
Di teras tidur karena masih takut di dalam.
Jadi mulai semua itu pengungsi ada yang pulang ke rumah.
Tapi begini mi tidur di luar.
Karena takut ada lagi gempa susulan apa.
Sadiah, suami beserta keempat anaknya memilih untuk tidur di teras depan rumah.
Ia pun meninggalkan sebagian barang di tenda pengungsian.
di tenda pengungsian
Sewaktu-waktu gempa susulan terjadi.
Dan memaksa mereka kembali mengungsi.
Saat ini masih mondar-mandir.
Karena masih tenda masih di sana.
Karena takutnya kalau ditinggalkan di sana.
Ada yang ambil apa-apa di sana.
Jadi ke sini juga ditinggalkan rumah tidak enak juga kasih nah.
Pemerintah Provinsi Sulawesi Barat menetapkan.
masa tangkap larurat bencana dari lima belas januari sampai dua puluh delapan januari dua ribu dua puluh

Warga, khususnya di wilayah Kabupaten Mamuju dan Majene,
Diimbau untuk tetap waspada akan potensi terjadinya gempa susulan.
April Sirait, Windri Hawadis, Mamuju, Sulawesi Barat.
Pengambilan paksa jenazah terkonfirmasi COVID-19.
Kembali terjadi di Jawa Timur.
Kali ini di Rumah Sakit Islam Kalianget Sumenep, Jawa Timur.
Informasi lengkapnya sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.